Ah, ini tadi Boy.
Reva mau pulang.
Terus aku lihat.
Ngapain dia pulang sendiri gitu ke depan?
Nyari taksi, ya udah barengan aku juga sekalian.
Loh, kalau mahal mah gampang mah.
Punya duit pasti bisa beli. Deh, buktinya kan. Kalau yang meresap di dalam tubuh.
Buktinya cuman.
Ini tuh bisa dipakai berkali-kali.
Masa ada sepatu?
Masih ingat kan apa kata Ustadz?
Papa pasti yang lupa.
Udah gak usah ribut.
Mendingan buka kado.
Ini ada nih.
Dari bekas anaknya mama.
Loh, kok gitu?
Nah, gini aja kalau nggak mau gitu.
Sana ke dapur, bukanya di dapur, jangan di depan saya.
Juragan, Den Boy.
Bener bae.
Alhamdulillah Sri, akhirnya pesta teh kelar.
Eta alus pisan.
Jamnya bagus banget.
Kayaknya cocoknya lebih dipakai sama cewek deh, Mang Diman.
Gimana kalau buat Sri aja, Mang Diman? Mau? Mau.
Tapi dengan satu syarat.
Harus jadi istri Diman.
Gak mau, mah.
Buat kamu, rugi bandar atuh.
Kamu balikin lagi sama si Adriana.
Nyonya juga moal apaleun.
Lamun barang ieu teh barang mahal.
Atuh ini mah rezeki Diman atuh Ira.
Terus buat apaan tuh barangnya di Mang Liman?
Ini untuk bidadari Diman.
Untuk calon istri Diman.
Ya siapa aja tuh yang mau.
Di tukang tuh.
Jodoh si Diman mah.
Gak ada juga yang mau simpen aja sampai bulukan.
Boy udah menyatakan siap untuk bertarung dengan Bang Ray.
Besar juga nyalinya.
Rencana pertarungan persahabatan nanti.
Dalam bentuk partai antara Dojo Macan Putih dan Dojo Black Cobra nanti.
Tristan akan bertarung dengan Haikal.
Dan barusan Chandra datangin gue.
Gue gak bisa kalahin dia.
Sebaiknya kita cari orang yang akan kalahin dia.
Gue yang tanding sama Chandra.
Biar Chandra gue yang hadapin.
Gue akan segera menyusun persiapan pertarungan nanti.
Gini, kamu udah bobo atau belum? Belum. Kamu kenapa sih?
Udah dong cerita sama aku.
Kamu pasti ada sesuatu kan?
Apa jangan-jangan Adriana tadi bikin kamu bete?
Udah Rev, kamu cerita sama aku.
Pasti kamu ada sesuatu kan?
Apa tentang Clara?
Kalau aku suka sama Clara.
Reva, aku minta maaf.
Kalau aku punya salah sama kamu.
Tapi kalau soal Clara.
Kamu gak usah takut.
Kalau Clara godain aku.
Atau enggak kalau aku tergoda sama Clara.
Kamu tenang aja.
Clara itu bukan cewek penggoda.
Dia itu cuma terpaksa datang di acara ini.
Karena mama aku yang maksa.
Kayaknya Clara emang berhasil banget ya dapetin simpatik dari kamu.
Buktinya kamu jadi ngebela banget sama dia dari tadi omongannya.
Kamu jangan mikirnya macem macem dulu dong.
Clara itu bukan kayak gitu ceweknya.
Dia itu cewek baik-baik loh.
Dan Clara itu.
Gak akan bisa ngegantiin posisi kamu di hati aku.
udah ada lagiict peacock di depan tempat ibu mereka
bahkan mereka ada ini di rumah
saya gila kalau kita mereka dapat
buku kamu cukup kurang makan

Terus aku lihat, nah ngapain dia pulang sendiri gitu ke depan nyari taksi.
Ya udah barengan aku juga sekalian ke depan.
Ya barengan aja nanti di depan baru cari taksi ya, Reva.
Iya Boy, tadinya aku cuma pengen ikut sampai depan aja kok.
Habis itu dari situ aku naik taksi.
Reva sama Adriana ngobrolnya udah kayak kenal lama.
Apa perasaan gue aja kali ya?
Apa gue telepon Adriana langsung aja kali ya?
Aduh, tapi kalau misalnya gue telepon dia sama aja gue nuduh dia dong.
Ya, semoga semuanya baik-baik aja deh.
Kayaknya Clara bener-bener udah bisa ngambil simpatinya Boy deh.
Emangnya sesudah gue pulang dari pesta itu mereka ngapain aja sih?
Coba gue tanya Cindy aja deh.
Halo Sin, lo belum tidur?
Belum lah, gue aja ini baru datang, baru nyampe rumah.
Oh, Boy tuh tadi banyaknya nemenin.
Clara sih, Re.
Tapi itu gara-gara disuruh kok sama mamanya Boy.
Terus tadi pas Clara mau pamit pulang nggak dibolehin gitu sama mamanya Boy.
Jadi Clara nggak jadi pulang deh.
Jadi bener ya, mamanya Boy kayaknya suka banget sama Clara.
Terus boynya gimana sih?
Jangan-jangan boynya juga suka lagi sama Clara ya.
Ya ampun, Re, lo tuh gimana sih?
Bisa-bisanya kepikiran kayak gitu.
Katanya lo udah percaya banget sama Boy.
Ya gue kepikiran sama omongan Mahmud aja, Sin.
Pasti Boy itu bakalan bebas banget ya bisa ngomong lama sama Clara tanpa ada gangguan, tanpa ada lo.
Ya gue yakin lah mereka lebih dekat ya, hati-hati aja.
Mereka bisa sama-sama saling suka gitu.
Eh, inget ya, Adriana itu adalah orang yang selalu pengen bikin hidup lo susah.
Lo masih percaya sama dia?
Ya mau gimana, Sin? Masalahnya Clara itu cantik.
Kalau dia jelek sih mungkin gue gak pusing, dia kan cantik.
Ya ampun, Re, udahlah.
Pokoknya mulai sekarang lo buang tuh jauh-jauh pikiran kotor lo.
Jangan sampai lo mikir yang enggak-enggak.
Lo tuh harus yakin kalau Boy itu cuma cinta sama lo dan dia gak bakal tergoda sama Clara.
Karena kalau lo yakin sama Boy, keyakinan lo itu bakal jadi doa buat hubungan lo sama Boy.
Yaudah deh, Sin. Gue coba kayak gitu.
Makasih ya, Sin.